Pagi, ada yang senam pagi. Jadi sering lari pagi di sini? Kalau saya ke sini nggak mungkin nggak, pasti di
Pas udah dipilih gitu itu berat banget sih.
Kita tahu tentu saja gitu.
Sebelumnya beliau bilang bahwa akan memberikan sanksi tegas.